Ya, tentunya ini adalah sebuah apresiasi yang harus kita berikan kepada petugas yang bisa mencoba untuk mengidentifikasi berbagai macam potensi ancaman-ancaman yang ada ya di negara kita, dan tentunya juga ini merupakan pekerjaan rumah yang sangat berat sampai barangkali akhir tahun nanti ya, ketika memang ancaman-ancaman seputar teror ini sempat bermunculan.
Nah, seusai penggerebekan empat terduga teroris di Purwakarta, pemirsa, tepatnya di Waduk Jatiluhur, kini situasi di lokasi sudah mulai berangsur normal.
Ya, pihak kepolisian Resor Purwakarta dan Gegana pun masih berjaga di tempat kejadian. Banyaknya kolam terapung di lokasi menjadi alasan terduga memilihnya sebagai tempat bersembunyi.
Pasca penggerebekan, suasana di tepi sungai ataupun di Waduk Juanda Jatiluhur Purwakarta, Jawa Barat kembali normal.
Para nelayan ikan di Waduk Juanda Jatiluhur kembali beraktivitas.
Mereka tampak sibuk mengambil ikan hasil budidaya di kolam tersebut.
Kendaraan nelayan yang hendak mengambil ataupun mengantar benih ikan memenuhi tepian.
Sementara itu, menurut Bupati Purwakarta, banyaknya kolam terapung di lokasi menjadi alasan terduga memilihnya sebagai tempat bersembunyi.
Selain itu, tidak terpantaunya orang-orang di sekitar karena hilir mudiknya warga lokal, petani, dan pemancing ikan membuat keamanan di lokasi menjadi lemah.
Saya katakan dengan jumlah yang terlalu banyak seperti ini dan hilir mudik manusia yang tidak terkontrol.
Dimungkinkan menjadi tempat persembunyiannya pelaku kejahatan, termasuk pelaku teroris.
Sebelumnya di lokasi tersebut petugas menggerebek dan menangkap 4 terduga teroris jaringan ISIS.
Dua terduga ditembak mati, sedangkan dua lainnya ditangkap petugas.
Dian Firmansyah, Purwakarta.